Opi, gue bawa makanan buat lo.
Oh, Mbak Dina.
Oh, dia tadi udah diusir sama Tante Safira sama Era.
Terus waktu diusir, tadi dia dijemput sama tante-tante Nora gitu.
Masa gak kenal main nimpuk-nimpuk gue?
Kan kepala gue jadi nyut-nyutan sekarang.
Oke, ya saya pergi dulu ya.
I go first, okay?
Pesawat sono.
Ya bodoh, pokoknya saya pengen ikut, pengen tahu pesawat.
Ya, boleh ikut.
Aku baru nyampe rumah.
Aku juga ikut ya, please.
Masih kangen, oke?
Mami juga mau ikut dong.
Tahu, Mami, kamu di rumah aja.
Siapa yang jaga rumah?
Kamu di sini, oke?
Selamat jadi satpam ya di rumah.
Awas ya, ada yang hilang, tanggung jawab lu.
Ntar ketinggalan pesawatnya.
Madam Ses. Madam.
Meni ngelunjak pisan.
Mana nu turun? Sok ditanyakeun.
Siap, Madam Ses.
Aduh, ini gelo pisan sopir urang disuruh turun.
Zaman sudah berubah pisan euy.
Neng Opi ada di sini nggak?
Si Opi, temennya si Lucky, temen sekolahnya.
Eh, orang aneh.
Nggak ada di sini.
Mana mungkin anak perempuan tinggal di rumah gue.
Aduh, jadi saya mau cari di mana dong nih?
Eh, denger ya.
Gue pernah dengar dari si Luki bahwa si Opi pernah tinggal rumah Laura.
Lu cari ke sono.
Yaudah, kalau kita saya ke sana ya.
Gua sama gue. Kumaha kumaha aya teu? Aya si Opi.
Nonopinya nggak ada, madam.
Aduh Gusti, ka mana keponakan urang teh? Aduh, kumaha ya teh?
Tapi tenang, tenang, tenang, madam.
Saya tahu di mana Non.
Opi adenya ada di rumah Non Laura.
Bikin orang tegang.
Heh, kapan lo pergi dari sini?
Nggak tahu diri banget sih.
Numpang kok lama-lama.
Lo pikir ini tempat penampungan apa?
Emangnya kenapa, Ra?
Gue tuh udah gerah tau gak liat muka lo.
Iya, saya juga nggak suka you tinggal di sini.
Udah ada si Laura sama si Omas monyong itu.
Terus, and then harus tambah you lagi.
Oh, hebat ya.
You pikir rumah ini tempat penampungan anak-anak yang lari dari rumah apa?
Tapi saya di sini juga karena saya nggak tahu harus tinggal di mana lagi.
Dan saya juga nggak tahu saya kapan harus balik lagi.
Ye, ya kalau tahu diri lo pergi dari sekarang dong.
Dul, tidak salah alamat ieu teh.
Ya bener, ses madam.
Ini rumahnya si Laura.
Oh, jadi si muka bibir teh tinggal di dieu ayeuna.
Pantes saja belagu.
Kamu tunggu di sini.
Saya yang masuk.
Kamu tuh anak gembel.
You cuma taunya cuma habisin beras dan barang-barang dalam rumah ini.
You pikir semua itu murah apa?
Maunya yang gratis-gratis di sini.
Bikin susah orang aja.
Tante, aku sama sekali nggak bermaksud kayak gitu.
Lo tuh sama aja sama Laura.
Sama sama orang udik.
Kerjaannya cuma nyusahin orang aja.

Lepas. Eh,
Mani belegug pisan.
Berani-beraninya nyakitin ponakan urang sia.
Saha maneh teh, ha?
Belum tahu siapa saya?
You jangan kurang ajar ya.
Ini rumah saya.
You jangan kurang ajar, you main berani-berani timbuk I.
Iya, saya berani sok.
Kamu juga berani-beraninya nyakitin keponakan saya?
Tidak ada yang boleh menyakiti keponakan urang sia kecuali aing.
Sendirinya. Ada apa sih, Tante?
Aya di dieu, kamu teh aya di dieu rupanya ya.
Maaf, Tante kenal sama saya?
Eh, mani belaga lupa deui.
Sok belaga lupa ingatan maneh teh nya.
Teu mempan nyaho teu.
Idih, emang saya nggak kenal kok sama tante.
Oh, teu kenal nya.
Itu kenyal.
Kok pakai nimpuk-nimpuk sih Tante? Bener-bener pada aneh semua.
Geningan. Opi, ayo pulang. Sok atuh. Lama-lama.
Sialan nih dari rumah ini.
Sekali deh ya kamu berani nyakitin atau menghina keponakan saya.
Saya pencit sia nya.
Kita keluar dari kandang orang gila.
Kamu teh suka dikasarin seperti itu?
Itu yang bikin kamu betah di sana, iya?
Untung tante teh dateng, kalau tidak mah makin injak-injak kamu, Opi.
Kamu teh harus sadar, sayang.
Sebagus-bagusnya rumah, tetap lebih enak rumah sendiri.
Tidak boleh kabur deh kayak kemarin ya.
Tah kitu atuh.
Ah, pakai kabur-kabur.
Opi, gue bawa makanan buat lo.
Oh, Mbak Dina.
Oh, dia tadi udah diusir sama Tante Safira sama Era.
Terus waktu diusir, tadi dia dijemput sama tante-tante Nora gitu.
Masa gak kenal main nimpuk-nimpuk gue?
Kan kepala gue jadi nyut-nyutan sekarang.
Opi diusir sama.
Sama dua nenek sihir itu.
Asal lo tahu ya, gue gak suka kalau rumah gue jadi tempat penampungan.
Apalagi buat nampung temen-temen lo yang katro itu. Excuse
Gue tuh nggak numpang di sini.
Paul tuh daddy gue, jadi ini rumah gue juga.
Iya, kan gue duluan yang tinggal di sini, bukan lo.
Lo jangan ngomong gitu ya.
Aduh, apa-apaan sih?
Ini ada apa sih?